Kumandang lagu Indonesia Raya memenuhi area Rumah Sakit Lapangan Kogabwilhan 2, Jalan Indrapura, Surabaya.
Melalui sambungan virtual, sekitar 148 pasien COVID-19 yang masih menjalani perawatan.
Mengikuti upacara kemerdekaan yang disiarkan secara langsung dari Istana Negara, Jakarta.
Penghormatan kepada Sang Saka Merah Putih dilakukan secara langsung.
Sebelumnya, bendera merah putih dikibarkan terlebih dahulu di bagian tengah lapangan.
Upacara diakhiri dengan pemotongan tumpeng sebagai ucapan syukur atas kemerdekaan RI yang telah sampai di tahun ke-75.
Rumah Sakit Lapangan Kogabwilhan II menjadi rumah sakit di Jatim.
Yang telah merawat pasien terbanyak dengan angka kesembuhan mencapai 8 sampai 10%.
Itu sudah ada perintah dari gubernur maupun Pangdam.
Sehingga kita melakukan kegiatan pada saat hanya pengibaran bendera sama mengheningkan cipta.
10% dari kesembuhan Jawa Timur itu disumbang oleh Rumah Sakit Kogab Wilhan.
Rumah Sakit Kogab Wilhan ini juga nomor 2 merawat terbesar, terbanyak merawat pasien ini selain Wisma Atlet.
Ada 24 dokter dan 74 perawat yang bertugas selama 24
Jam. Sampai saat ini kami mengoperasikan secara fungsional 192 tempat tidur.
Biarpun kapasitas terpasang kami sudah 300.
Hingga saat ini kebutuhan untuk tenaga dokter dan perawat masih sangat memadai.
Hingga Senin 17 Agustus, RSL Kogabwilhan II sudah merawat 1.355 pasien.
Dengan angka kesembuhan sebanyak 1.207 pasien.
Eka Rima, Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.